Ya, menjadi pemain sepak bola seperti Lionel Messi atau Cristiano Ronaldo.
Mungkin menjadi impian tiap anak kecil.
Ya, untuk bisa menjadi pesepak bola profesional.
Perlu adanya kompetisi di level junior.
Guna mewadahi bakat anak-anak.
Seperti halnya kompetisi untuk anak-anak usia 12 tahun.
Yang diselenggarakan serentak di empat kota ini.
Sepak bola saat ini menjadi olahraga yang paling populer di Indonesia dan di dunia.
Banyak anak mendambakan menjadi pemain sepak bola yang terkenal dan hebat.
Meski begitu, kemauan dan bakat saja tidaklah cukup.
Mantan pemain tim nasional Indonesia Indrianto Nugroho mengatakan
Perlu adanya kompetisi berjenjang di level junior.
Serta berkelanjutan untuk menunjang bakat.

Tidak semuanya SSB bisa memberikan apa yang mereka inginkan.
Ya mungkin satu faktor edukatornya, faktor coachnya di situ.
Jadi saya berharap coach-coachnya nanti bisa memberikan edukasi yang benar.
Memberikan edukasi yang bagus, memberikan attitude juga kepada mereka.
Supaya apa? Nantinya ke depan adik-adik kita ini.
Bisa menggantikan senior-seniornya nanti di timnas.
Championship 2017 ini berlangsung serentak di empat kota.
Yakni Jakarta, Medan, Bandung, dan Makassar.
Ada sekitar 8.000 siswa yang berpartisipasi.
Lima pemain terbaiknya nanti akan diterbangkan ke Spanyol.
Untuk berlatih dengan klub raksasa Barcelona.
Reza Ramadan, Jakarta.